Anda kembali bersama kami. Melemahnya mata uang rupiah terhadap dolar Amerika Serikat hingga mendekati level Rp14.000 turut mempengaruhi harga emas.
Sejak beberapa pekan lalu, harga emas di sejumlah toko emas di Jakarta naik.
Di pusat penjualan emas Cikini Gold Center, Jakarta Pusat, harga emas perhiasan sudah naik sejak satu bulan yang lalu.
Harga jual emas naik sekitar Rp5.000 per gramnya.
Pada Rabu siang, logam mulia ini dijual di kisaran 420 hingga 440 ribu rupiah per gram untuk emas kadar 75%.
Meski dinilai tidak terlalu tinggi peningkatan harganya, namun beberapa pedagang emas mengakui penjualannya berkurang.
Sekarang harga emas itu di 590, yang 99%.
Kalau yang 75% dia 440.
Kalau untuk yang 90% dia di 500.
Kalau dari hitung dari sebulan lalu itu naik dia.
Kalau minggu lalu masih sama.
Kalau harga emas tinggi tentu akan berkurang.
Akan menahan dulu dia.
Kalau dari yang kemarin sih agak dikit ya, nggak banyak naiknya.
Kuning yang 70, 70 sih 400-an sih.
Sama sih kalau minggu banyak beberapa hari yang lalu sih sama aja.
Ya, dan bagaimana dengan harga emas logam mulia PT Aneka Tambang saat ini?
Mari kita lihat logam mulia Antam.
Per 1 gramnya pada Kamis siang dijual di harga Rp667.000.
Lebih tinggi Rp71.000 dibanding harga beli Antam.
Dan untuk 3 gram 1,88 juta rupiah,
Juta rupiah untuk logam mulia 5 gram, dan begitu seterusnya.
Hingga 100 gram di harga jual Rp60.700.000.
dan yang menariknya
Yang menarik adalah sudah habis terjual alias sold out untuk LM Antam seberat 250 gram dan 1 kg.
Emas ukuran ini biasanya diminati oleh high net worth individuals atau perusahaan-perusahaan berkapitalisasi besar.
Ya, di tengah koreksinya rupiah dan IHSG, ke manakah perginya uang investasi?
Apakah komoditas emas sangat menarik untuk dikoleksi saat ini?
Investasi emas di tengah gejolak rupiah akan kami bahas dalam segmen The Analyst.
Ya, dan telah bersama kami Vice President Riset dan Analis dari Valbury Asia Securities, Nico Omar.
Selamat sore, Pak Niko.
Ya, kita bahas lagi, tapi mulai dari rupiah dulu ya.
Jadi memang beberapa pekan ini rupiah sudah terkoreksi cukup jauh kalau kita lihat dari beberapa waktu lalu.
Ini terendah sejak awal 2016.
Sebenarnya apa yang terjadi dan ke mana investor pergi?
Ya, sudah lama saya mengatakan bahwa sebetulnya kebijakan BI itu salah menurut saya gitu.
Seharusnya mereka dari dulu sudah menaikkan suku bunga untuk misalnya menopang rupiahnya itu sendiri.
Tapi kelihatannya mereka masih di bawah tekanan.
Politis atau apa pun juga di mana mereka belum berani menaikkan suku bunga.
Mereka memang intervensi ke pasar dan oleh karena itu kita tahu bersama ya cadangan devisa itu turun beberapa bulan terakhir ini.
Nah, ini saya katakan itu hanya buang duit saja ya.
Karena seharusnya mereka memberikan sinyal kepada pelaku pasar bahwa mereka berani menaikkan suku bunga untuk menopang rupiah.
Karena kalau tidak, ini bisa terjadi panik.
Dan kita hari ini kebetulan melihat.
Iya, pasar modal memang para investor sudah kelihatan aksi paniknya begitu.
Makanya kita akan lihat bagaimana tren rupiah beberapa waktu terakhir ini.
Kita lihat bagaimana tren penurunannya sebenarnya di titik mana investor ini mulai panik begitu.
Kita akan lihat ini dari bulan Desember, memang ini sampai agak jauh sekarang di
Kita lihat ini adalah tren yang terjadi.
Namun kalau kita lihat perharinya.
Itu kita bisa melihat bahwa sejak tanggal 19 itu tepat setelah maksud saya RDG dari Bank Indonesia itu tidak menjadi menaikkan suku bunganya.
Jadi menurut Anda memang benar, karena itu yang ditunggu-tunggu pasar?
Betul, itu dari dulu mereka melihat gitu.
Terutama investor asing melihat apakah memang BI akan berani menaikkan suku bunga atau tidak.
Atau hanya bicara saja gitu ya.
Kita lebih hawkish dikit pada saat ini, tapi kita masih akan menunggu.
Nah, tadi juga ada statement dari Bank Indonesia.
Yang mengatakan kita siap untuk menangkapi kenaikan suku bunga berikutnya dari The Fed.
Tapi sampai saat ini belum ada tindakan apa-apa.
Iya, dan memang bulan Mei ini diperkirakan The Fed akan bergerak lagi.
Yang membuat Indonesia semakin tertekan karena margin itu semakin rendah.
Semakin sempit maksudnya.
Jadi apakah ini akan ada penerusan? Bagaimana?
Iya, jadi spreadnya di antara suku bunga Amerika Serikat di satu sisi.
Dan suku bunga di Indonesia di sisi lain itu akan makin menyempit.
Dan itu memang.
Bahaya karena kita harus mengerti Indonesia masih sampai saat ini emerging market.
Atau negara berkembang, di mana selalu ada risk premium terhadap negara maju.
Jadi kalau memang risk premium ini terlalu sempit, itu jadi bahaya.
Jadi investor asing akan meninggalkan pasarnya seperti belakangan ini.
Kita melihat baik itu di pasar modal maupun di pasar obligasi.
Mereka jual habis-habisan.
Jadi ini menekan pasar, baik itu pasar modal, pasar obligasi dan juga rupiah kita melihat belakangan ini.
Satu lagi selain memang suku bunga yang menjadi masalah adalah harga minyak juga menjadi masalah.
Karena harga minyak sekarang sudah hampir menyentuh 75 dolar Amerika Serikat per barel.
Kita akan lihat bagaimana trennya terakhir saat ini kita lihat.
Memang ini adalah nilai tukar rupiah. Tadi yang kita lihat itu adalah graf tingginya.
Langsung kemudian Seninnya langsung kembali lagi.
Namun jika kita lihat saat ini juga tidak rendah begitu.
Kita berharap bahwa.
Sebagai net importer ini akan tetap di level yang lebih rendah daripada ini.
Tapi nyatanya ini hampir 75 dolar atau lebih dari 70 dolar Amerika Serikat.
Dampaknya apa dengan pelemahan rupiah saat ini?
Berhubungan juga pemerintah masih memberikan subsidi, itu juga akan menaikkan cost-nya untuk pemerintah.
Dan sekarang sudah di atas harga acuan mereka gitu.
So ini juga sebetulnya tidak bagus untuk negara Indonesia.
Makin dibebani misalnya anggarannya, ya rupiah juga.
Sebagai akibatnya juga bisa ditekan gitu.
Apa dampaknya terhadap kemampuan daya beli masyarakat?
Nah, itu juga ada dampak terhadap inflasi tentunya.
Jadi daya belinya masyarakatnya bisa memang terkena dampaknya ya.
So ini juga perlu diperhatikan dengan seksama.
Kalau misalnya inflasi naik, mau tidak mau harus direspon oleh Bank Indonesia dengan menaikkan suku bunga.
So ini juga berkaitan erat dengan apa yang nanti akan dilakukan dengan Bank Indonesia.
Langsung lihat komoditas lain, yaitu kita lihat komoditas emas. Biasanya jika IHSG terkoreksi, rupiah terkoreksi, emas naik.
Mari kita lihat sekarang saat ini harga logam mulia Antam.
Memang ini tadi seperti yang tadi saya bilang juga bahwa harga emas sudah mulai naik tapi tidak terlalu banyak.
Mungkin tidak sebanyak dari penurunan di IHSG dan juga rupiah.
Menurut Anda bagaimana?
Nah, itu wajar, Joy.
Kenapa demikian gitu?
Karena sebetulnya harga emas hanya naik karena pelemahan rupiah.
Tetapi karena relatif stabil.
Stabil dalam US dollar, memang kita melihat tidak banyak naik secara nominal.
Jadi hanya dampak rupiah aja yang kita melihat pada saat ini.
Jadi sekarang harga emas saat ini memang kita lihat tidak terlalu banyak.
Apakah maksud saya begini?
Apakah sebagai investor ini adalah waktu yang tepat untuk masuk ke pasar emas?
Jadi kita selalu harus melihat apa yang terjadi di harga emas.
pada saat ini

Dan kita melihat berapa bulan terakhir ini terjebak di antara kisarannya 1.300.
Sekali nanti emas bisa memecahkan 1365.
Nanti menurut saya akan cepat sekali naiknya.
So, kita semua menunggu pemecahan level itu pada saat ini.
Dan tadi kita sempat membahas juga bahwa.

Itu tinggi tapi sold out.
Itu apa artinya?
Apakah karena ramai dipermintakan oleh masyarakat atau bagaimana?
Nah, kebetulan memang high net worth individuals.
Di seluruh dunia nanti sebentar lagi bank sentral akan kembali mencetak uang.
Dalam jumlah yang tidak terbatas.
Karena krisis berikutnya sudah di.
karena krisis berikutnya sudah diadakan
Smart people know that.

karena krisis berikutnya sudah diadakan

bank sentral yang mana nih maksud anda
Mereka semua akan mencetak uang untuk menopang perekonomian dunia ini.
Karena memang sebentar lagi kita akan dihantam krisis berikutnya.
So, emas itu selalu akan merespon lebih cepat ketimbang aset-aset yang lain.
Dibanding safe haven lain maksudnya.
Oke, bagaimana tapi selain emas, yen juga menjadi safe haven dari investor.
Kenapa emas lebih seksi daripada yen?
Emas itu tidak bisa dimanipulasi oleh pihak mana pun juga.
Tapi kalau kita membicarakan Japanese yen, it's still a currency.
Masih uang kertas.
Uang kertas yang bisa dicetak tanpa batas.
So ya kalau kita mencetak sesuatu terus tanpa batasnya, artinya kita mendevaluasi nilai.
Dari mata uang itu sendiri.
Sedangkan emas tidak bisa dicetak oleh siapa pun juga.
Jadi selalu akan mempertahankan daya belinya dalam sejarah kalau kita melihat.
Tapi uang kertas tidak.
Kalau untuk prediksi harga emas, mungkin untuk jangka pendek itu bagaimana menurut Anda?
Jangka pendek mungkin masih akan relatif flat ya.
Berhubungan juga harganya dalam US dollar juga masih flat.
Tapi kalau kita membicarakan misalnya harga emas dalam 5 tahun ke depan, Joy.
Nah, ini hal yang berbeda gitu.
Saya pikir saya sendiri tidak akan terkejut kalau kita melihat harga emas 3 juta per gram nanti.
Juta per gram.
Kenapa bisa setinggi itu?
Karena kalau kita melihat kalau misalnya harga emas disesuaikan dengan inflasi.
dari harga tertinggi yang tercapai di seribu sembilan ratus sembilan puluh
Harusnya harga emas pada saat ini, jangan kaget, 14.650 dolar per troy ounce.
Jadi itu 12 kali lipat.
Dibandingkan harga sekarang.
So potensinya luar biasa.
Tapi kan memang emas itu dipilih sebagai metode yang cukup konservatif.
Untuk orang yang ingin berspekulasi dengan return yang lebih cepat dan lebih banyak.
Apakah emas masih menarik?
Sebenarnya kalau kita mau spekulasi, Joy, kita tidak akan membeli emas secara fisik.
Tapi kita akan membidik dua asset class yang berbeda.
Pertama itu kita bisa membeli saham tambang emas.
Ini punya leverage yang besar terhadap pergerakan harga emas.
Tetap emas tapi beda bentuk begitu ya.
Lebih tinggi lagi returnnya adalah di futures.
Kalau kita misalnya beli, kita punya leverage sebesar 100 kali.
Jadi setiap kenaikan harga emas 1 dolar, kita dapat 100 dolar.
Nah, itu adalah beberapa alternatif daripada beli emas batangan begitu.
Ya, baik kalau begitu.
Terima kasih Pak Niko telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business. Sama-sama.